Seorang pengendara mobil kritis dihajar warga setelah mencoba kabur.
Usai menabrak 7 pengendara motor di Jalan Raya Wiyung, Surabaya.
Dari penggeledahan polisi, petugas menemukan 5 liter minuman keras,
Paket sabu serta dua senjata tajam.
Usai dikejar oleh warga, pengemudi mobil yang mencoba kabur.
Setelah menabrak 7 pengendara motor akhirnya berhasil dihentikan.
Dan menjadi bulan-bulanan warga.
Sementara satu penumpang lainnya yang juga rekan pengemudi.
Diamankan anggota Polsek Wiyung, Surabaya.
Aksi main hakim sendiri ini bermula saat pelaku melaju kencang.
Di Jalan Raya Wiyung, Surabaya, Rabu malam.
Bukannya berjalan pelan karena jalanan macet.
Pengemudi malah tancap gas hingga menabrak sejumlah motor.
Tak kurang dari 7 sepeda motor rusak dan sejumlah pengendara mengalami luka-luka.
Saya kan berhenti. Kita lagi berhenti, ada mobil-mobil. Berhenti, belakang saya itu mobil-mobil banyak lah.
Berhenti, kan ada orang nyebrang itu lewat.
Dari belakang itu kayak karambol, Bang.
Dari belakang kita sudah ada mobil. Jadi sudah mobil.

Berapa motor ini?
Mobil motor ada puluhan. Puluhan.
Puluhan motor ya?
Diduga tabrakan terjadi lantaran pengemudi mobil dalam pengaruh alkohol dan obat-obatan.
Hal ini terbukti dari penggeledahan polisi yang menemukan 5 liter minuman keras.
Dan satu plastik poket sabu-sabu.
Selain itu, polisi juga menemukan dua buah senjata tajam yang disembunyikan di dalam mobil.
Setelah dilakukan penggeledahan, ternyata ditemukan.
Ada beberapa.
Barang bukti yaitu sajam berupa pisau ada 2 unit.
Kemudian satu jerigen 5 liter minuman cokrek.
Dan yang terakhir ditemukan satu poket kristal warna putih yang diduga.
Yang diduga berupa sabu.
Saat ini pengemudi mobil dirawat intensif di Rumah Sakit BDH Benowo, Surabaya.
Lukman Rozak, Surabaya.